Seorang pria mendadak terdengar berteriak kesakitan sambil memegang tangan kanannya yang luka parah.
Warga setempat mendapatinya ketika sedang menaiki tanggul batu Teluk Palu sambil merintih.
Pria bernama Sunarji Haris Tasmuri ini menjadi korban serangan buaya Teluk Palu.
Warga langsung menolong Sunarji dan membawanya ke rumah sakit terdekat.
Warga sekitar Teluk Palu mengaku terkejut mengetahui ada pengunjung pantai diserang.
Pengunjung memang biasa berenang di Teluk Palu, tetapi baru kali ini ada yang diserang buaya. Ya, itu pagi-pagi, Pak. Itu orang mandi-mandi, laki-laki mandi-mandi, sampai di dalam sementara mandi, dia tidak sangka ada buaya, langsung disambar.
Sejak pembangunan tanggul sepanjang hampir 14 km di Teluk Palu.
Papan peringatan sudah dipasang di titik-titik tertentu.
Di pantai yang 2 tahun lalu dihantam.
Tsunami itu. Pada papan-papan tersebut tertulis peringatan agar warga berhati-hati karena ada buaya.
Papan peringatan yang dipasang oleh Badan Konservasi Sumber Daya Alam Sulawesi Tengah, ada pula yang dipasang PT Adikarya BUMN yang tengah membangun tanggul Teluk.
Palu. Namun masih ada saja warga yang nekat berenang di sekitar lokasi yang sudah ditandai itu. Kepala Satuan Tugas Penanganan Satwa Liar BKSDA Sulawesi Tengah meminta warga Palu agar berhati-hati bila beraktivitas di Teluk Palu. Kami mohon untuk masyarakat Kota Palu agar berhati-hati, tidak termakan patende orang bilang sini, untuk mendekati buaya atau untuk berfoto atau berselfie dengan tidak menjaga jarak dengan buaya. Karena buaya itu bagaimanapun juga dia mempunyai sifat yang buas dan itu sangat berbahaya.
Sungai Palu dan Teluk Palu adalah habitat buaya muara.
Salah satu buaya yang sempat viral di media sosial adalah buaya berkalung ban.
Yang hingga kini kerap muncul di aliran Sungai Palu hingga ke Muara.
Jafar Gebua, Palu, Sulawesi Tengah.